Sports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV.
Apanya yang Yahud?
Pada tahu nggak sih?
Baru. Gantengnya. Jantung Eke berasa mau copot, Pok.
Lela, ini kan bulan puasa.
Baru aja laki lu yang ketiga mati tahun lalu.
Masih aja cari cowok lu.
Emangnya bulan puasa nggak boleh?
Apa sih ini?
waduh pas saya telpon
Waduh, pas saya telepon.
Orangnya.
Bener kan sampean Ustadz Samsul?
Panggil saja Pak Haji.
Saya akan kenalkan Ustadz dengan warga yang sudah menunggu kedatangan Ustadz.
Ada apa, Ustaz?
Kuping sebelah kiri.
Yang kanan lobet, nggak denger.
Sebenarnya saya udah nggak sabar.
Mau ketemu sama warga desa, Pak.
Oh, bagus, bagus, bagus.
Biasa aja, Bu, harganya. Berapa, Bang? Biasa, harganya biasa aja.
Berapa ini, Bang?
Ibu-ibu, adik-adik sekalian.
Ini Ustadz Samsul dari Jakarta.
Dia akan jadi.
Pembicara di masjid kita.
Selama bulan Ramadan.
Assalamualaikum, ibu-ibu.
Ibu-ibu, adik-adik.
Saya sama Ustadz Samsul mau duluan.
Jangan sungkan-sungkan, monggo.
Silakan. Monggo, silakan duduk.
Saya tinggal sebentar ya.
Silakan duduk, santai saja.
Jadi ustad. Ustad dari mana?
Aja gue.
Kapan gue sholat terakhir?
Aja lupa. Mati.
Ini waduh, finish hidup gue finish.
Sudah nih. Apa gua kabur sekarang?
Aja ya. Aman.
Aduh, wah, mampus deh.
Kenapa nih? Tolong!
Ngapain sih?
Ah, Kak Elsa nggak asik nih.
Padahal kan kakak ini udah ketakutan tadi.
Boten.
Kedengarannya aneh ya.
Tapi yang nggak tahu itu bapakku.
Dapat nama dari mana? Hei Samsul.
Tapi ya biar gampang.
Panggil aja Samsul.
Kita berangkat nanti ya.
Ke rumah Pak Ustadz.
Saya dapat rumah.
Iyalah, emangnya nggak tahu ya?
Setiap tamu Ustadz.
Di sini dikasih rumah sementara.
Kalau gitu saya izin ke warung dulu.
Yang begini nih yang gue suka nih.
Apanya yang Yahud?
Pada tahu nggak sih?
Kuat, Mbak. Ya elah.
Ella, ini kan bulan puasa.
Baru aja laki lu yang ketiga mati tahun lalu.
Masih aja cari cowok lu lah.
Lagian ya, Bu ya.
Satu tahun itu waktu yang cukup lama.
Buat berkabung, you know.
Masa Eke mau janda terus?
Eh, Aisyah, mau beli apa?
Saya ini dulu juga pernah kerja di kota.
Itu waktu masih muda.
Sekarang sudah setua ini.
Ya tidak mungkin.
Kangen juga dengan kota.
Nah, ini Aisyah cucu kakek.
Aisyah, kamu tolong.
Antar Ustadz Samsul ke rumahnya.
Katanya kakek yang mau nganterin.
Lagi tidak enak badan.
Maklum lagi belajar bahasa Inggris.
Ipul aja deh, kek.
Aisyah kan mau masak buat buka ya.
Ya sudah, panggil sana.
Mau dianterin Pak Ustadz?
Katanya sih tentang maling yang bertobat.
Terus jadi ustadz deh.
Soalnya kan Bapak baru datang nih.
Jadi butuh istirahat sedikit.
Aisyah datang juga loh.
Aisyah udah punya pacar apa belum?
Punya apa enggak?
Ha, Pak Ustadz.
Mana sih rumahnya?
Masih jauh ya?
Bisa dapat rumah.
Detik-detik terjadinya perampokan Bank CIMB.
Sumatera Utara. Berarti.
Yang gua rampok tuh ustadz ya.